Petugas damkar mengevakuasi ular piton yang berada di atap rumah warga Kecamatan Pakuhaji,
Kabupaten Tangerang, Banten pada Senin.
Posisi ular yang melilit kuat di kayu penyangga atap rumah.
Membuat petugas damkar yang naik ke atas plafon.
Sempat kesulitan mengevakuasi ular sepanjang 4 meter ini.
Namun setelah setengah jam proses evakuasi,
Ular piton yang memiliki bobot hampir 20 kg ini.
Akhirnya berhasil diturunkan dari atap rumah warga. Mau ke kamar mandi, mau subuh, sholat subuh ya. Kemudian pas nyalain lampu, kelihatan ada ular di atas. Mereka langsung kaget dan langsung melaporkan ke pos terdekat. Ada kendala nggak saat evakuasi? Kendalanya yang pertama, ular itu adanya di atas ya, sehingga harus pakai tongkat yang panjang, pakai tangga. Kemudian yang kedua, dia kuat melilit bambu di atas. Jadi harus beberapa kali oleh 2-3.
Petugas baru dia bisa ditarik ke bawah.
Setelah berhasil dievakuasi, ular piton ini rencananya akan diserahkan.
Ke Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA Jakarta.
Untuk dikarantina sebelum dilepas ke habitatnya.
Sementara itu di Klaten, Jawa Tengah,
Petugas pemadam kebakaran mengevakuasi dua ekor ular king koros.
Yang terjebak di dasar sumur milik warga.
Saat mengevakuasi, petugas harus menggunakan teknik khusus.
Karena belum mengetahui jenis ular dan kedalaman sumur.
Peristiwa itu berawal saat seorang warga akan mengambil air.
Dan kaget melihat ular di dasar sumur pada Minggu siang.
Di Desa Krikilan, Klaten.
Setelah menerima laporan, petugas pemadam kebakaran.
Bersama komunitas relawan dan tim SAR Klaten.
Segera melakukan proses evakuasi.
Karena belum mengetahui jenis ular dan kedalaman sumur,
Petugas menggunakan jangkar dan jaring.
Proses evakuasi berlangsung 30 menit.
Hingga diketahui kedua ekor ular itu berjenis king koros.
Panjang sekitar 1,5 meter.
Hewan ini langsung dibawa ke kantor Damkar Klaten.
Sebelum dilepasliarkan kembali ke habitat aslinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.